Untuk kenyamanan dan kelancaran warga pemudik, Polri bersama
Yang terdiri dari.

Yan atau pos pelayanan.
Ketiga pos tersebut ditempatkan pada.
Lokasi strategis serta pada.
Polri pun menerapkan cara bertindak khusus.
Di jalan tol, jalan arteri.
Dan wisata serta pelabuhan.
Dan buka tutup.
Polri juga melakukan.
Pengecualian pembatasan terhadap.
Kendaraan yang membawa.
BBM, ternak, pupuk.
Pemudik gratis dan.

Untuk melayani masyarakat yang akan mudik.
Kami menghimbau sebelum mudik.
Yang akan digunakan.
Serta surat-surat seperti SIM dan STNK.
Membawa obat-obatan, makanan, dan minuman.
Menyiapkan saldo etol.
Berhenti di bahu jalan.